Lagi angot. Ada apa? Bonekanya. Masuk, Dek. Mau ngapain kamu?
Ketemu kamu. Suruh saya masuk dong. Enggak. Nyelonong aja. Son, kamu masih marah sama saya, Son? Saya sendiri. Kalau aku lihat sih, kayaknya
Kamu masih marah deh sama saya. Udah tahu pakai nanya. Son, kita baikan.
Lagi yuk. Kayak anak kecil aja pakai baik-baikan segala. Nggak dikasih nyontek aja, marah. Bukan itu masalahnya. Kamu
Pacaran lagi. Hah? Siapa bilang? Aku lihat sendiri kok. Dengan
Matamu. Dengan dengkulmu. Hai. Mas. Oh, Indra. Sudah lama? Baru aja, Tante.
Tante tinggal ke belakang dulu ya. Baik, Tante. Pokoknya sekarang kamu pulang. Aku nggak mau pulang sebelum kamu mau maafkan saya. Nggak ada maaf.
Sekarang pokoknya kamu pulang, pulang, pulang. Son, kalau kamu maafkan saya, berarti kita akan nyambung lagi kan?
Sona, tunggu Sona. Ah, dia lagi, dia lagi. Mau bicara sama saya ya, Mas? Nggak perlu, urus saya tuh diri sendiri. Kuntilanak lo. Aduh, gimana ya? Gue cabut aja deh. Indra.
Tante. Sebentar. Boleh Tante bicara denganmu? Boleh, Tante. Duduk. Indra tahu kenapa
Sona marah padamu? Tahu, Tante. Apakah tuduhan itu benar? Saya.
Saya pacaran lagi? Ah, aduh. Gimana ya, Tante? Dibilang pacaran, ya tidak. Dibilang tidak, ya pacaran, Tante. Indra laki-laki kan? Oh, iya, Tante.
Siapa bilang saya wadam? Kalau Indra laki-laki, bicara harus yang tegas.
Jangan plin-plan begitu. Iya, Tante. Saya pacaran.
kok menang muka kamu babak lur begini saya sendiri memang kalah ma tapi yang penting
Saya permisi dulu, Tante. Mari. Pelan-pelan dong. Maaf, Tante. Ingat Sona. Makasih, Tante. Mari. Mari, Tante. Sona, Indra mau milihmu. Pemilihan umum kali. Sudah lewat, mah. Sony? Saya mau Indra mutusin saya, Mah. Saya nggak mau pacaran lagi dengan siapa.
masa anak mama bisa kalah itu dia ma saya sendiri tadi pagi makannya sama tahu
oke deh kalau gitu kami pulang dulu sampai besok ketemu di kampus ya oke
Juga nerimanya kembali. Saya kan nggak mau itu terulang lagi, mah. Kalau begitu, kamu harus
Kalau perlu, kaulah yang mempermainkan dia. Nah, sekarang senyum.
Dong buat kakakmu ini. Besok kan aku akan bertanding.

Sambungan. Emangnya benar? Kamu yang jahat. Dasar.

Kamu babak belur begini? Saya sendiri memang kalah, Ma. Tapi yang penting universitas
Saya sendiri tadi pagi makannya sama

Makan sendiri. Iya. Maafkan.
Semuanya kan udah buat saya seneng. Tapi saya masa
Itu kan karena kamu sedang.
Sona, temui dong.
Sekarang kan sudah bisa ketawa.
Aduh, kamu makin cantik aja nih.
Oh ya, San, saya bawa sesuatu untuk kamu.
Ya, anak macan lagi.
Wow, ini sih oke punya.
Siapa dulu dong yang ngasih?
Sekarang coba kamu pakai.
Ya suka, Son, tapi untuk apa dipakai?
Aduh, ada-ada aja nih.
Aduh, Son, jangan tutup dong mata saya.
Nah, sekarang kamu push up.
Demi kamu, apa aja saya lakuin deh. Bagus.
Aduh. Aduh.
Lagi push up.